Bagaimana menurut saksi kepribadian Ricky?
Bang Riki di antara ajudan yang lain ya yang paling sabar Ibu, terus mengajari dan sering sharing pengalaman penugasan kepada kami.
Ibu, seperti itu. Baik semuanya, Ibu.
Karena lebih tua atau bagaimana?
Lebih senior, Ibu, lebih mengayomi dengan adik-adiknya, Ibu.
Sering mengayomi adik-adiknya?
Ke saudara Romer.
Setahu saudara, tadi kan saudara bilang bahwa yang mengatur keuangan operasional yang di Jakarta itu Joshua ya?
Apakah saudara mengetahui bahwa Ricky itu yang mengatur keuangan di Magelang?
Kepada saudara Prayogi. Menurut saudara pribadi Mas Riki apa? Gimana?
Kalau saya pribadi, Bang Riki yang paling sabar.
Raju dan yang lain, paling sabar.
Terus sering ngasih tahu di saat saya nggak tahu, saya tanya-tanya, dia dengan sabar menjelaskan.
gak pernah sama saya
Saya.
gak pernah sama saya